Bagaimana Kemnaker memantau pembayaran THR tahun ini dan apa saja tindak lanjutnya?
Kami akan bahas bersama juru bicara Kementerian Ketenagakerjaan Dita Indahsari.
Bergabung juga Mirah Sumirat, Presiden Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia.
Selamat malam Mbak Dita, selamat malam Mbak Mira.
Selamat malam Mbak Livi, selamat malam Mbak Dita.
Mbak Dita, tahun lalu ada 1.558 aduan, ini koreksi saya kalau datanya salah.
Ada 124 aduan yang kabarnya tidak dapat ditindaklanjuti karena persoalan data yang tidak terverifikasi.
Denda bagi perusahaan tahun lalu diberlakukan seperti apa, Mbak, dan apa bedanya dengan skema sekarang?
Ya, jadi yang tidak, ini saya klasifikasi pengaduan untuk tahun 2023 yang masuk ke posko THR kami.
Itu ada tiga kategori. Satu, THR tidak dibayar.
Jadi memang perusahaan tidak bisa atau.
Tidak mau membayar THR.
Atau ada THR yang dibayar tapi tidak sesuai dengan ketentuan.
Itu karena jumlahnya yang kurang atau waktunya yang tidak cocok.
Tidak sesuai dengan aturan, tidak H-7.
Atau ada juga yang kategori terlambat dibayar.
Yang ini bisa kita kenakan denda 50.
Nah, itu kategori pengaduan yang masuk ke kami.
Tapi ada juga kategori konsultasi.
Nah, dari pengaduan dan konsultasi itu.
Ada yang memang tidak bisa kita tindak lanjuti karena data data tidak lengkap.
Jadi ketika pekerja mengadu, mereka tidak secara detail mengungkapkan nama perusahaan.
Atau kalau ada nama perusahaan tapi lokasinya di mana, nomor teleponnya mana, identitas pemiliknya siapa.
Atau direksinya siapa yang bisa kami hubungi.
Sehingga itu tidak bisa kita tindak lanjuti.
Yang kedua yang juga tidak bisa kita tindak lanjuti.
Yang 124 itu adalah karena pengaduan itu yang diadukan adalah penyelenggara negara.
Yang memang itu bukan ranah dari SE THR tahun 2023 dan 2024.
Jadi kita tidak bisa lanjuti itu karena itu ranah yang berbeda dengan negara-negara.
Dan yang terakhir juga karena yang diadukan itu adalah konsulat asing.
Lembaga-lembaga yang beroperasi di level asing.
Ya, kedutaan atau institusi institusi asing.
Itu memang juga kita tidak bisa mengakses untuk menyelesaikan.
Mbak Dita, sekarang kan ada denda 5% yang berlaku.
Telat itu artinya mendekati kurang dari 7 hari begitu ya?
Bagaimana kalau perusahaan keuangannya dalam kesulitan, Mbak Dita? Iya.
Apakah kemudian harus mengajukan perjanjian atau aturannya akan seperti apa?
Iya, jadi perusahaan yang memang mengalami kesulitan keuangan.
Mereka bisa juga mendatangi posko THR Kemnaker ini.
Jadi posko THR ini adalah posko yang didirikan.
Meskipun tentu pengaduan terbesar 90% dari pekerja.
Tapi juga untuk pengusaha khususnya menengah ke bawah yang memang tidak mampu.
Syaratnya mereka bisa mengadukan dan menyatakan diri tidak mampu adalah.
Yang pertama membawa bukti laporan keuangan.
Jadi harus ada secara definitif laporan keuangan yang memang bisa kita verifikasi.
Yang kedua adalah membawa bukti bahwa mereka sudah berkomunikasi.
Dengan teman-teman pekerja di perusahaannya masing-masing.
Untuk menyampaikan situasi mereka yang sedang tidak baik baik saja itu.
Jadi kalau dua hal itu dibawa ke kami, kita verifikasi.
Kalau perlu kita panggil juga teman teman pekerjanya untuk menjembatani.
Mbak Mira, kalau denda 5% yang diterapkan Kemnaker menurut Anda ini cukup jadi
Katakanlah cukup jadi ancaman bagi perusahaan untuk mematuhi ketentuan.
Ya, sebelum saya menjawab pertanyaan Mbak Livi,
Yang pertama, memang setiap tahun kan selalu ya Kementerian Tenaga Kerja menghimbau.
Untuk kepada seluruh perusahaan, pengusaha melakukan pembayaran THR.
Sayangnya selalu ditekankan satu minggu sebelumnya.
Seharusnya kan yang paling ditekankan adalah 2 minggu sebelum perayaan keagamaan tersebut berlangsung.
Yang kedua, kami punya catatan-catatan Mbak Livi terkait dengan posko pengaduan.
Karena beberapa anggota di Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia atau ASPI Indonesia.
Banyak yang belum dibayarkan ya sesuai dengan peraturan yang sudah diputuskan.
Dalam perundang-undangan dan juga surat edaran dari Kementerian Tenaga Kerja.
Salah satunya contoh adalah ini kan tadi ada 1.000 lebih ya pengaduan yang sudah diselesaikan.
Dan ada kurang lebih seratusan yang masih belum karena konsulat asing, lembaga, kemudian alamat nggak jelas.
Nah, ini depan mata Kementerian Tenaga Kerja dan kami sudah mengadu sampai ke Bu Menteri juga.
Yaitu Rumah Sakit Haji Jakarta ini Mbak Dita.
Jadi ada dia hanya bayar 25%, terus sudah ngadu dan faktanya memang belum dibayar.
Kalau kita mengandalkan denda 5%, pasti akan kita hitungkan pasti, tetapi sampai detik ini tidak ada itikat baik.
Padahal dari Kementerian Tenaga Kerja juga sudah melalui pengawas-pengawasnya sudah mengingatkan.
Harapan saya bukan hanya denda Mbak Livi, tetapi sanksi yang betul-betul tegas gitu loh.
Kalau bisa ada ya penutupan lah. Mungkin kalau penutupan pemerintah juga akan apa namanya serba salah gitu ya.
Tetapi ada efek jerah lah yang maksimal gitu ketika memang para pengusaha yang nakal-nakal ini.
Melakukan pelanggaran terhadap pembayaran THR ini.
Jadi kalau dikatakan 5% kayaknya nggak efek jerah, karena kami sudah mengalami berdasarkan pengalaman kami.
Ada perusahaan yang sangat terkenal di negeri ini gitu ya, sektor jasa makanan punya asing gitu ya.
Dia tidak membayarkan tahun 2020, 2021, baru dibayarkan tahun 2022, itu pun lewat proses pengadilan.
Kita sudah ngadu ke kementerian, tapi kan nggak ngaruh juga.
Kawan-kawan Serikat Pekerja Rumah Sakit Haji Jakarta, itu saya jelas ngomong kayak gini, hanya dibayarkan 25% sejak tahun 2022 yang lalu.
dua ribu dua puluh tiga saya enggak tahu ini dua ribu dua puluh empat dibayar atau enggak
Kita udah ngadu juga, tetapi lagi-lagi nggak ada juga pengaruhnya, nggak ada efeknya.
Lagi, apalagi sampai bergeser kepada keinginan untuk memberikan THR untuk para driver online dan kurir ya.
Saya kok malah pesimis gitu ya, karena kenapa?
Aspek Indonesia juga punya serikat pekerja platform daring yang isinya 13 platform atau 13 perusahaan aplikator.
Dan ini mendapatkan Keluhan juga gitu ya Mbak Livi. Putus-putus.
Petunjuk teknisnya juga kan belum ada dalam surat edaran itu.
Jadi berbeda dengan kawan-kawan pekerja yang ada.
Mbak Dita, kalau tadi temuannya Mbak Mira terkait dengan perusahaan-perusahaan yang tidak patuh soal THR itu seperti apa Mbak Dita nanti?
Jadi tahun 2023, Mbak Mira,
Itu ada 7 perusahaan yang memang setelah kita periksa, kita verifikasi.
Mungkin salah satu dari yang Mbak Mira sebutkan itu ada ya.
Lalu 7 perusahaan ini kita keluarkan rekomendasi ke Dinas Penanaman Modal dan PTSP daerah, karena itu ada di daerah.
Ya, kita ajukan ke Dinas DPMPTSP daerah untuk dicabut karena memang tidak ada goodwill.
Namun sejauh ini memang ketika itu kita geser ke lembaga terkait, memang belum sejauh itu respon mereka.
Mungkin ada pertimbangan lain dari Dinas Penanaman Modal ya.
Ada 6 perusahaan yang kita terbitkan nota pemeriksaan.
Itu karena memang terbukti tidak kooperatif di dalam menjalani proses apa namanya ya.
Bukan mediasi, tapi proses klarifikasi dengan kami.
Tapi sisanya itu sejauh ini memang membayarkan dengan kesepakatan bipartit di antara internal perusahaan dengan pekerja.
Jadi kita pernah Mbak Mirah mengajukan rekomendasi untuk dicabut.
Cuma memang pertimbangan dari.
Dinas Penanaman Modal berbeda dengan harapan kita.
Kalau masih ada perusahaan yang masih bandel tahun ini, posko pengaduannya ke mana Mbak Dita?
putus putus saya nggak dengar
mbak dita soal posko pengaduan untuk perusahaan perusahaan yang masih bandel
Putus-putus, saya nggak dengar.
Mbak Dita, soal posko pengaduan untuk perusahaan-perusahaan yang masih bandel tahun ini ke mana?

Dengan surat edaran menteri itu kita juga berharap gubernur.
Membuka posko pengaduan di dinas tenaga kerjanya masing-masing.
Supaya pemantauan dan sharing beban itu bisa lebih luas ya. Di Kemnaker tentu di kantor Kemnaker.
Pusat, Jalan Gatot Subroto nomor 51.
Kalau mengadu secara online atau konsultasi online.
Baik, Mbak Mira, ada juga.
Ini sudah ada yang konsultasi 12.
Karena memang belum jadwalnya pembagian THR kan sekarang.
Ya, jadi mereka ingin tahu kalau saya statusnya PKWT.
Lalu hak saya atas THR berapa, bagaimana, kapan.
Jadi lebih ke minta informasi dan penjelasan.
Mbak Mira, jadi apakah kemudian Anda dan juga kawan-kawan membuka posko?
Untuk ke Kemnaker atau seperti apa Mbak Mira?
Ya, yang kalau dikatakan mengadvokasi.
Pasti kami mengadvokasi karena memang itu bagian tugas.
Kewajiban kami sebagai federasi yang menaungi mereka.
Bukan hanya anggota yang berafiliasi kepada Aspek.
Kami juga menerima kawan kawan yang bukan anggota Aspek.
Dan akan kami sampaikan aspirasi mereka kepada kawan-kawan di Kementerian Tenaga Kerja.
Tetapi yang paling penting nih Mbak Dita dan juga kawan-kawan Kementerian Tenaga Kerja.
Persoalannya adalah ini perusahaan-perusahaan.
Dia mem-PHK di jelang-jelang mau Ramadan.
Dan kemudian pada saat di hari raya.
Open recruitment kembali dengan status yang berbeda.
Ini yang juga perlu dijadikan catatan sangat penting dari pemerintah dalam hal ini.
Bukan hanya di kawan-kawan yang tadi sektor jasa yang sampaikan.
Tapi ada juga kawan-kawan pekerja buruh.
Yang juga mengalami sampai detik ini belum merasakan dibayarkan THR-nya gitu ya.
Karena mereka dianggapnya masih kontrak itu Mbak Tita.
Jadi kontrak ternyata mereka nggak dapat.
Pada saat kontrak sudah mau habis.
Jadi ini saya kira catatan-catatan penting yang harus segera dievaluasi.
Dan saya sih berharap ya.
Dari jumlah seratusan tadi yang belum tertangani.
Kewajiban nih bikin posko gitu ya.
Artinya kawan-kawan ini justru pengen bagaimana pemerintah.
Untuk menuntaskan bukan hanya posko yang dibuat.
Ya, terima kasih Mbak Mira.
Karena kita tahu dengan naiknya harga barang-barang ya.
Jadi sekali lagi kami minta agar.
Kami sedang memediasi beberapa kasus nih.
Kami berusaha agar dalam proses mediasi ini.
Kalau memang sudah tidak bisa terhindarkan PHK-nya.
Itu salah satu upaya kami dalam proses mediasi beberapa kasus PHK saat ini.
Yang kedua, kami minta juga teman-teman pekerja.
Ketika melaporkan, mengadukan haknya atas THR.
Supaya kami bisa verifikasi dan validasi.
Jadi kita pun ketika dorong dinas-dinas untuk merespon itu di tingkat daerah.
Memantaunya bahkan bisa kita datangi kalau memang secara data data lengkap.
Kemarin itu yang 124 yang tidak tertangani itu memang sebagian terbesar karena data-datanya kurang lengkap.
Jadi kita tidak bisa tindak lanjut ke daerah ataupun turun langsung.
Mbak Dita, terima kasih juga Mbak Mira. Tentu harapannya semoga angka pelanggaran
Pembayaran THR itu menurun dibandingkan dengan tahun lalu.
Dan juga nanti setiap ada masalah juga bisa ditemukan titik terang dan juga solusinya.
Telah bergabung di Sapa Indonesia Malam, sehat-sehat selalu.